2 Juni diperingati sebagai hari ulang tahun DKI Jakarta.
Dan di tahun 2021 ini, tepat di usia ke-400.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta mengangkat tema Jakarta Bangkit.
Semangat kebangkitan dan perjuangan juga sesuai.
Dengan filosofi ikon kota Jakarta yang ada di samping saya.
Ini dia Monumen Nasional atau lebih dikenal dengan Monas.
Monumen ini dibangun untuk memperingati nilai-nilai perjuangan kemerdekaan bangsa Indonesia.
Tahukah Anda bahwa Monas terletak di area seluas 80 hektar di Lapangan Merdeka?
Monas resmi dibangun mulai 17 Agustus 19.
Dan ada dua arsitek nih yang terlibat untuk merancang.
Yakni Sudarsono dan Insinyur F. Silaban.
Monumen Nasional resmi dibuka untuk umum pada 12 Juli.
Dan sejak saat itu pengunjung bisa menikmati pengalaman untuk mengamati kota Jakarta.
Dari ketinggian 132 meter.
Tinggi juga ya.
Nah, kalau di bagian bawahnya ada Museum Sejarah Nasional.
Yang di dalamnya menyimpan diorama perjalanan Nusantara.
Tapi kalau bicara soal Monas, yang paling menarik perhatian.
Apalagi kalau bukan lidah api yang menyala di atas Monas.
Atau sering kita kenal.
Dengan Pucuk Monas.
Ini adalah emas lapisan seberat 32 kilogram.
Nah, pastinya kalau bicara soal Monas lagi-lagi.
Belum lengkap rasanya kalau ke Jakarta, tapi belum ke Monas.
Sudah pernah ke Monas atau belum?
Kalau belum, boleh jalan-jalan ke Monas ya.
Nah, kalau Jakarta itu juga identik dengan yang namanya kemacetan.
Banyak pihak yang menilai bahwa Jakarta dan macet tidak bisa dipisahkan.
Oleh karena itu, pemerintah juga tidak pernah berhenti untuk terus berinovasi.
Melalui kreasi, termasuk di bidang transportasi.
Salah satu moda transportasi kebanggaan warga DKI Jakarta adalah
Moda Raya Terpadu atau MRT.
Ini yang haltenya ada di belakang saya.
Nah, rencana pembangunan MRT di Jakarta itu sebenarnya sudah dirintis.
Sejak tahun 1985, di mana tahap konstruksinya itu sudah dilakukan.
Mulai Oktober.
2013 lalu.
Pembangunan jalur MRT fase 1 sepanjang 16 km dari Terminal Lebak Bulus.
Ke Bundaran Hotel Indonesia dengan 13 stasiun yang terdiri dari
Stasiun bawah tanah dan stasiun layang.
Kalau ini suasana di dalam MRT ya.
Hingga tahun 2021, pembangunan MRT fase 2 juga terus dilakukan.
Tapi yang paling penting adalah integrasi transportasi juga terus.
Dikembangkan di DKI Jakarta, termasuk integrasi MRT tadi.
Yang satu ini.
Transjakarta merupakan sistem transportasi bus rapid transit pertama.
Di Asia Tenggara dan Selatan yang diklaim memiliki jalur lintasan.
Terpanjang di dunia, yakni mencapai 208 km.
Resmi beroperasi sejak 2004 lalu, hingga tahun 2021 ini sudah melayani
Koridor yang tersebar di seluruh wilayah Jakarta.
Bahkan yang spesial.
Sejak 2017 ada unit bus low entry yang memiliki fasilitas yang ramah.
Bagi para penyandang disabilitas.
Dan kalau mau bayar saat naik Transjakarta juga sudah tidak menggunakan.
Uang tunai tapi menggunakan sistem cashless.
Jadi langsung tinggal tap tap tap aja langsung bisa keliling Jakarta.
Dengan menggunakan bus Transjakarta yang pastinya di area-area yang terjangkau.
Atau dijangkau oleh koridornya bus Transjakarta.
Kalau tadi adalah wajah baru transportasi di DKI Jakarta.
Kita akan ubah dulu jadi nuansa jadul ini.
Kita akan bicara soal satu moda transportasi yang juga jadi ikon DKI Jakarta.
Karena jauh sebelum Transjakarta, Metro Mini sudah lebih dulu mengaspal di Jakarta.
Bus Metro Mini ini resmi beroperasi pada 1976 bersamaan dengan Kopaja.
Saat itu adalah ketika Ali Sadikin menjabat.
Sebagai Gubernur DKI Jakarta.
Nah, namun pada 2018 Metro Mini dilarang beroperasi di Jalan Sudirman Thamrin.
Saat pelaksanaan Asian Games.
Asian Games sudah tidak ada lagi, tidak boleh lewat di sana.
Dan selanjutnya kita akan bicara lagi tentang satu hal yang masih ada kaitannya nih.
Dengan Asian Games.
Ini adalah Bundaran Hotel Indonesia atau Monumen Selamat Datang ya.
Jadi dari Monas saya menuju ke Monumen Selamat Datang.
Di mana patung atau monumen selamat datang yang berada di tengah bundaran Hotel Indonesia ini.
Berdiri dalam rangka Asian Games keempat.
Di mana saat itu pertama kalinya Indonesia menjadi tuan rumah.
Kalau kita lihat dari dekat, kita zoom sedikit.
Nah, ada sepasang manusia yang melambaikan tangan ke arah utara.
Atau menghadap ke arah Monas.
jadi patung ini memang sengaja diresmikan tahun seribu sembilan ratus enam puluh
1962 untuk bisa menyambut tamu yang datang dari arah Monas.
Termasuk seperti saya nih, tadi kan saya datang dari arah Monas nih ceritanya.
Menuju ke Bundaran Hotel Indonesia atau Monumen Selamat Datang.
Nah, itu langsung disambut.
Nah, ini juga sudah menjadi saksi sejarah pastinya dari berbagai macam gelaran di kawasan ini.
Termasuk malam puncak hari ulang tahun ke-492 DKI Jakarta.
Yang berlangsung pada tahun 2019 lalu.
Kalau Anda, apa nih kira-kira memori yang paling diingat saat berada di Monumen Selamat Datang?
Atau mungkin suka Car Free Day kalau hari libur di area ini.
Yang pasti apa pun kegiatan Anda saat melakukannya di masa pandemi,
Harus terus menerapkan protokol kesehatan ya.
Dan membahas ikon Jakarta erat kaitannya dengan yang satu ini.
Apalagi kalau bukan.

Ondel ini merupakan kebudayaan khas Betawi dan dilansir dari laman Kemdikbud.
Ada beberapa sejarah ondel-ondel di Jakarta.
Salah satunya untuk mengusir gangguan dari roh halus yang gentayangan.
Benar ya begitu?
Jadi ondel-ondel ini berbentuk boneka setinggi 2,5 meter dengan lebarnya 80 cm.
Pernahkah Anda membayangkan bahwa ternyata berat dari ondel-ondel ini bisa mencapai 20 hingga 25 kg?
Berat juga ya.
Ondel-ondel terbuat dari anyaman bambu dan dihiasi pakaian serta menggunakan aksesoris menyerupai manusia.
Biasanya memang sepasang nih dibuatnya ya.
Ondel-ondel aja berpasangan.
Beberapa wujud ondel-ondel ada juga yang dibuat dengan rambut gimbal dan gigi yang bertaring.
Ternyata ini punya maknanya.
Maknanya adalah agar roh jahat takut.
Dengan wajah raksasa yang menyeramkan serta tidak lagi mengganggu manusia.
Biasanya ondel-ondel ini ikut meramaikan pesta rakyat, pesta pernikahan, penyambutan tamu.
Tapi sekarang kalau bisa dibilang kita sering menemukan ya ondel-ondel ini mengamen di jalanan.
Sebagai ibu kota negara, sejuta asa ada di Jakarta.
Kolaborasi dalam inovasi menjadi kunci agar Jakarta bisa terus berprestasi.
Selamat hari ulang tahun.
Yang ke-494 DKI Jakarta.
Saya mau pantun ya.
Makan kue cubit di Pekan Raya.
Jakarta bangkit untuk kita semua.